Sampean masuk rumah saya ada pakai izin sampean. Kayak kucing kalung sampean, tayo. Kalau ketahuan anak buah saya nih.

Apa? No problem. Tapi jangan sampai sama saya ya.

Sampai macam-macam sama dia, Bapak bisa dikenakan pasal pelecehan anak di bawah umur. Sebaiknya.
Cepat lepaskan adiknya Mbak ini. Kalau tidak, saya tidak akan tanggung jawab kalau semua warga berbuat kasar.
Sama Bapak. Fat, aku pulang dulu ya. Makasih ya, Mas. Kalau nggak ada Mas, Fatimah nggak tahu mesti ngapain. Udahlah, Fat. Kan aku udah kenal kamu. Kamu tuh orangnya nekat.
Dan gak gampang menyerah. Aku yakin kamu pasti balik lagi ke tempat Pak Samin tanpa aku. Makanya.
Beraniin diri panggil warga setempat sama Pak RT. Kalau seandainya Fatimah nggak ke situ, terus ayahnya nggak.
Pasti Mas dituduh bikin onar. Fat, aku mau ngelakuin apa aja buat kamu. Aku mau ngelindungin kamu sama adik-adik kamu. Makasih ya, Mas. Yaudah, aku pulang dulu ya.
Aku nikah sama Mas Amin daripada.
Aku harus kembali hidup miskin sama kakak.
Mereka. Eh, kalian. Tante. Salam sama tante. Oh, si cantik, apa kabarnya kamu?
Ganteng nih, tambah subur ya. Kamu nih kesayangan.
Tante Fatima, Fatima, Fatima. Apa kabar kamu? Baik, baik-baik aja ya. Tante lagi heran nih, kok tiba-tiba formasinya lengkap begini sih?
Dibolehkan tinggal di sini sama tante.
Cuma tante saudaranya Abi.
Kalau adik-adik tinggal sama tante.
Rumahnya tante kan kecil.
Ntar kalau mereka tinggal di sini.
Ntar berjubel-jubel dong seperti kelinci.
Fatimah akan berusaha untuk membayar utang utang Abi.
Setelah beres semua.
Fatimah pasti ngambil adik adik kembali.
Ada ada aja lagi.
Mereka boleh tinggal di sini ya.
Makasih ya, Tante.
Kalian coba bawa bawa barang kalian, ayo.
Tante tunjukin kamarnya kalian yuk.
Kak, sebenarnya Lucy lebih milih tinggal sama.
Kakak.
Bagus.
Dan Tante.
Sekali untuk kalian. Tante, tante nggak salah. Kamar ini buat kami bertiga.
Maksud kamu apa sih? Ih, ya Allah Tante, aku tuh cewek, udah gede lagi. Suruh tidur sama Unyil sama Giant.
Gitu. Aku nggak mau. Ini kamar tamu. Tante nggak punya kamar lain lagi kok.
Ya Allah, kuatkanlah hambamu ini.
Aja, Kak. Husin. Kalau kakak
Kakak nggak akan pernah ninggalin rumah itu.
Tapi nggak mau ditinggalin sama kakak. Di sini ada Tante Tanti.
Kak Iqbal, Kak Ayah. Tapi Ucin mau sama kakak.
Sebentar lagi juga Lia akan pulang kok dari Australia.
Lia pulang malam ini, bulan ini aja juga belum tentu kok. Udah deh Tante, emang kenapa sih kalau aku nginep di sini, di kamar ini? Daripada
harum lagi kamarnya ada ac nya lagi
Kamarnya. Ada AC-nya lagi. Ah, kenapa nggak dari kemarin-kemarin aja nih kayak gini? Kakak nggak suka punya adik yang cengeng.
Ngerti? Lebih baik Husin doain kakak ya.
Supaya semuanya beres.
Biar kita bisa kumpul kayak dulu lagi.
Sebentar lagi kita pasti berkumpul kembali.